Pasangan suami istri Agung Setiawan dan Ayu Priyatin Nurmalasari, warga Desa Klagen Serut,
Kabupaten Madiun, Jawa Timur, hanya bisa pasrah ketika petugas medis memberi kabar mengenai
Kondisi putrinya yang berusia 8 bulan, Shanum Kalesha. Putri keduanya tersebut saat
Ini sedang menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Provinsi Dr. Sudono Madiun lantaran
Mengidap penyakit Down syndrome dan kelainan jantung. Kini bayi mungil yang lahir pada bulan
Juni tahun 2021 tersebut kerap merengek dan tidak mau minum ASI. Dari hasil pemeriksaan
Dokter, Shanum menderita penyakit kelainan jantung dan Down syndrome. Awalnya diare sama ndak mau mimi. Kok selama
Ini itu dari KIS pemerintah, Mas. Cuman kalau saya setiap anak seperti itu kan rentan untuk batuk.
Pilek, diare atau apa. Kalau saya berobat pasti ke dokter anak itu kan pakai uang pribadi.
Agung dan Ayu tak dapat berbuat banyak dan pasrah serta berharap dari uluran tangan para dermawan.
Gajinya yang ia terima tidak mampu untuk memenuhi biaya pengobatan anaknya ke rumah sakit yang
Khusus menangani penyakit jantung. Informasi yang kami terima tidak cukup di tingkat kabupaten atau.
Rumah sakit di wilayah Madiun, tapi penanganannya bisa sampai ke Jakarta. Tentunya sampai saat ini.
Teman-teman dari puskesmas ini sedang melacak kronologis ketika dirawat di rumah sakit. Setelah menjalani
Perawatan di Rumah Sakit Umum Provinsi Dr. Sudono Madiun, rencananya Shanum akan dirujuk.
Rumah sakit di Jakarta guna menjalani perawatan medis. Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.